Pemeriksaan Sandra Dewi dilakukan usai suaminya Harvey Moeis ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam kasus korupsi tata niaga komoditas timah izin usaha pertambangan PT Timah Tbk. Ya, ya, ya, ya, Kak.
Berdasarkan hasil penghitungan ahli lingkungan, diperkirakan nilai kerugian kerusakan lingkungan mencapai Rp271 triliun. Sudah.
Sebelumnya suami Sandra Dewi,
Harvey Moeis ditetapkan tersangka Rabu pekan lalu. Kejaksaan Agung juga telah menyita dua mobil mewah di kediaman Harvey.
Harvey Moeis berperan sebagai perpanjangan tangan dari PT RBT yang diduga mengakomodasi kegiatan penambangan liar atau ilegal.
Bersama-sama ex-direktur utama PT Timah, yakni Mochtar Riza Pahlevi.
Harvey meminta para pihak smelter untuk menyisihkan keuntungan seolah-olah sebagai dana.